Lu yang telepon lah.
Halo Yan, kenapa?
Gue sama anak-anak udah di tempat pendaftaran.
Kok lo belum di sini?
Gue masih di jalan sih.
Kemungkinan 30 menit lagi gue baru sampai.
Ntar keburu antriannya banyak loh.
Gak bisa lebih cepet apa?
Ya udah gini aja, lu sama Gary daftar duluan ya.
Padahal gue udah janji buat daftar road race bareng.
Atau lu masih dendam?
Gue bilang berhenti.
Urusan kita belum kelar. Sorry ya.
Menurut gue kita udah gak ada urusan lagi.
Dan menurut gue juga lu udah gak sepantasnya dendam sama gue.
Jadi buat gue, masalah kita udah clear.
Kita kelarin masalah kita di sini.
Gue minta lo berhenti ya.
Gue udah muak banget dan gue udah gak mau lagi berurusan sama lu. Woi!
Gue bilang berhenti.
Karena buat gue udah gak ada lagi urusan antara lu sama gue.
Lebih baik lu diem sebelum kesabaran gue habis.
Karena menurut gua, lu udah keterlaluan.
Lo pikir gue takut sama ancaman?
Ancamanmu, ha?
gue bilang berhenti
Stop, stop.
Urusan kita belum kelar.
Thank you.
gak ada yang mau ngomong
Kamu.
Aku
gak ada yang mau ngomong
Iya.
gak ada yang mau ngomong
gak ada yang mau ngomong
gak ada yang mau ngomong
Aku.
gak ada yang mau ngomong
gak ada yang mau ngomong
gak ada yang mau ngomong
gak ada yang mau ngomong
gak ada yang mau ngomong
gak ada yang mau ngomong
Aroma balap sudah mulai tercium.
Ini bau-bau kemenangan kayaknya ada di pihak kita nih.
Gaya lo kegedean.
Ini elu juga ikut balapan.
Enggak pakai-pakai begituan, mendingan gua yang pakai biar lebih ganteng.
Jangan dong, kalau lo mau beli sendiri.
Walaupun gue nggak ikut lomba.
Seenggak-enggaknya gue 17-an kemarin menang lomba.
Lah terus apaan?
Lomba makan kerupuk.
Lo udah serius gue dengerin.
Si Boy mana kok belum datang?
Giliran suruh telepon kenapa ke gua mulu sih?
Gak pernah punya pulsa lo?
Katanya orang ganteng pulsanya banyak.
Kayak lu yang telepon lah.
Halo Yan, kenapa?
Gue sama anak-anak udah di tempat pendaftaran.
Kok lo belum di sini?
Gue masih di jalan sih.
Kemungkinan 30 menit lagi gue baru sampai.
Ntar keburu antriannya banyak loh.
Gak bisa lebih cepet apa?
Ya udah gini aja, lu sama Gary daftar duluan ya.
Nanti biar gue nyusul.
Yakin lu mau nyusul?
Atau enggak gini aja deh, ntar lu biar gue daftarin coba ya.
Udah nawarin gak ngerti caranya.
Gua kan orang baik.
Jadi pengen nolongin sahabatnya.
Biar nggak ribet.
Pertanyaan gue nih, bisa atau enggak kita daftarin Boy?
Cuma lo harus tahu nomor KTP-nya si Boy.
Lu kira gue petugas kelurahan?
Ada yang namanya teknologi.
Boy, si Misro bilang katanya bisa didaftarin.
Ya, ntar kita ketemuan di warung Manini.
Yuk, cabut yuk.
Ikutan daftar juga dia.
Dia pasti nggak mau ketinggalan ya.
Dia juga kan pasti sakit hati tuh gara-gara tahun lalu gak bisa ikut.
Di sini, kenapa ke sana?
Keluar lagi kita.
Gue jadi gak sabar nunggu besok.
Gue pasti menang.
Lo tenang aja, Bos.
Selagi ada gue.
Gue bakal pastiin geng serigala yang menang.
Jangan kepedean deh lo.
Gue bakal bantu Dean buat nyingkirin lo.
Enak saja jalan ya.
Kita daftar aja.
Anak-anak warrior tuh.
Mereka pasti ke sini buat daftar juga.
Boynya nggak kelihatan ya?
Si Boy takut kali ngeliat gue.
Pasti kalah lah.
Lo yang harus takut sama dia.
Boy itu cuma beruntung.
Karena tahun lalu gue gak ikut lomba.
Makanya dia bisa menang.
Ada atau nggak adanya lu di perlombaan ini.
Gak ngaruh buat boy.
Akan angkat bendera lagi.
Untuk jadi juara tahun ini.
lo bener ya
Denger ya? Jangan sampai lo gue bikin gak ikut lomba besok.
Itu mau lo?
Kalian yang mestinya nggak usah bikin rusuh di sini.
Jangan sampai kita semua didiskualifikasi.
Cuman gara-gara kelakuan rusuh.

Sampai jumpa lagi.

dia ada bendera